Ya Allah, kenapa perasaanku jadi gak enak begini?
Enggak, enggak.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
Kamu kenapa sih malah ketawa-ketawa?
Seneng aja ngelihat kamu sibuk ngurusin pernikahannya Al sama Andin.
Sama Nino, kamu kayaknya cuek, nggak peduli.
Papa ya pasti seneng lah kita ini akan dapat mantu pengusaha tajir.
Semuanya bahagia, Papa. Iya kan?
Tapi aku masih penasaran kenapa.
Ibunya Al kok gak datang?
Ke lamaran ya?
Bukan urusan kita itu, Pak.
Namanya juga orang kaya sibuk.
Ya sesibuk apa sih?
Ini lamaran anaknya loh, harusnya dia datang, dia hadir.
Ya pokoknya orang kaya itu katanya sibuk banget, Papa.
Jadi ya udahlah.
Kita mesti masuk deh ke dalam.
Dokter itu mau ngecek kamu hari ini.
Kalau emang hasilnya semua oke.
Kamu gak apa-apa?
Itu fungsiku di sini.
Ngelindungin kamu dari apa pun, termasuk dari drone.
Banget nih ekspresinya nih.
Sepertinya aku makin bisa membuka hati.
Dia di mana ya?
Soalnya ada yang pengen saya bicarain.
Oh, Pak Al baru saja terbang ke Penang, Pak.
Tapi cuma satu hari aja.
Besok udah ke Jakarta lagi.
Terbang ke Penang.
Ke luar negeri dong.
Kok dia nggak ngabarin saya ya?
Ini memang dadakan, Pak.
Pak Al belum sempat bilang ke Mbak.
Tapi kalau ada yang urgent.
Mbak tinggal telepon aja.
Oh, nggak usah, nggak apa-apa.
Saya tunggu aja besok.
Makasih ya, Pak.
Kamu tau gak mama mimpi apa semalam?
Mimpi apa, Ma?
Mama mimpi kamu menikah, Al.
Mama kayak berdiri di atas panggung.
Terus ada Roy di situ.
Aku memang akan nikah sebentar lagi, Ma.
Begitu juga dengan Roy.
Atau kamu nikah beneran aja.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
nikah itu sakral lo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
Minta satu hal, jangan pernah sakitin Andin. Bahagiakan dia. Sebagai orang yang pernah
Menceraikan Andin. Tidak.
Minta maaf ya Om, Mama belum bisa hadir karena tidak bisa meninggalkan pekerjaannya. Tapi katanya.
Kalau pekerjaan sudah selesai, Mama akan.
Sebentar aja. Saya mohon maaf sekali lagi ya Om atas.
Kehadiran mama. Tapi tadi mama.
Katanya titip salam untuk semua.
Mama juga sudah memberikan restu saya dan Andin. Ya udahlah, Pak, nggak apa-apa.